Bro, bantuin gue lah. Pinjemin gue uang ya.
Gue butuh banget.
Lo mau pinjem duit sama gue?
Enak aja lo kalau ngomong ya, Ja.
Gue udah kapok Jak minjem lu duit.
Waktu itu aja gue tagih lu malah mukul gue.
Sadar gak sih lo? Hah?
Ya elah, lo masih dendam banget sama gua.
Kali ini beneran gue butuh duit.
Ya pinjemin gue duit. Motor udah gue jual soalnya.
Gue Ya, uangnya cuma ada 400.000.
Mana cukup buat bayar operasi mama.
Aku harus cari uang lagi.
uangnya udah ada
uangnya udah ada
Intan, sudah pulang?
Kok kamu masih kerja sih?
Malah mau jualan ya?
Bukannya kamu istirahat.
Capek kan habis dari rumah sakit.
Aku harus jualan.
Mama gimana keadaannya?
aku mau jualan
aku mau jualan
Nangis?
Mama harus dioperasi ya.
Kenapa bisa begitu?
Waktu di rumah sakit, Mama ngamuk gara-gara ketemu Om Mirza.
Terus mama perutnya kepentok meja.
Terus mama kesakitan perutnya.
Ya Allah, Naila.
Kata dokter, timpa mama kebentur meja.
Kiki harus dioperasi.
Ya Allah, kenapa cobaan ini terus menimpa?
Kejiwaan Naila belum sembuh.
Sekarang dia harus dioperasi.
Ibu nggak usah khawatir ya, Bu.
Nanti aku cari cara buat dapetin uangnya.
Biar Naila bisa operasi dan cepat sembuh.
Iya Bu, Ibu tenang aja ya, Bu.
Bantuin gue lah. Pinjemin gue uang ya.
Gue butuh banget.
Gue udah kapok Jak minjem lu duit.
Waktu itu aja gue tagih lu malah mukul gue.
Sadar gak sih lo? Hah?
Ya elah, lo masih dendam banget sama gua.
Kali ini beneran gue butuh duit.
Ya pinjemin gue duit. Motor udah gue jual soalnya.
Gue gak ada lagi nih.
Raja, itu udah kebiasaan lu, Ja. Ya.
Lo kalau lagi butuh, lo dateng ke gue.
Ya iyalah gue datang sama lo.
Gue gak punya duit.
Sekarang emang gue lagi bokek.
Gua ada satu cara.
Buat lu bisa dapetin tuh duit.
Gue gak akan pernah mau ngelakuin kayak gitu lagi, men.
Udah cukup buat gue.
Ya mau gimana lagi, Ja?
Cuma itu satu-satunya cara.
Buat lu bisa dapet itu duit.
Lu tahu kan?
Bapak udah nunggu lama ya?
Kamu kenapa tadi buru-buru kayak gitu?
Intan tadi nggak masuk sekolah, Pa.
Makanya Tiara mau cepat-cepat pulang, Pa.
Tiara mau ke rumahnya Intan.
Yaudah kita ke rumahnya yuk.
Bu, mau beli gorengan?
Berapa? 5.000 aja. Oh yaudah. Ini, Bu. Makasih ya. Ya, Bu. Alhamdulillah.
Mau beli?
Saya nggak suka makan gorengan.
Itu.
Intan, Pa.
Iya, ayo. Intan.
Malaikat baik hati?
Kenapa tadi kamu gak sekolah?
Kemarin juga aku ke rumah kamu kok gak ada orang.
Kamu ke mana aja sih? Aku khawatir tahu.
Intan, kalau kamu punya masalah, cerita sama Om.
Siapa tahu Om bisa bantu. Ada masalah apa?
Mama ada di rumah sakit. Mama harus dioperasi, Om.
Makanya aku harus jualan buat kumpulin uang buat operasi mama.
Mama kamu sakit, Intan.
Sekarang gini, mama kamu dirawat di rumah sakit mana?
Di rumah sakit yang biasa Mama berobat, Om.
Di tempatnya Dokter Arman.
Sekarang kamu ditemenin Tiara sama Pak Supir ke rumah sakit, ya.
Om nanti nyusul. Om sekarang mau ke bank dulu.
Mau ambil uang buat biaya operasi mama kamu.
Tapi Om, aku nggak mau ngerepotin Om. Om tuh udah banyak bantu aku.
Intan, kamu udah anggap Tiara itu saudara kamu kan?
Kalau gitu izinin Om buat bantuin mama kamu.
Tiara udah sering cerita soal mama kamu. Dia anggap mama kamu itu udah kayak mamanya sendiri.
Jadi tolong izinin Om buat bantuin mama kamu ya.
Izinin papa aku ya buat bantuin mama kamu. Aku mau mama kamu sehat.
Biar kita bisa dibacain dongeng lagi.
Izinin papa aku buat ngebayarin operasi mama kamu ya, Intan.
Tiara, kamu sama Intan sama Pak Budi ke rumah sakit duluan. Papa biar naik taksi aja.
Om, makasih banyak ya.
Om tuh udah baik banget.
Terus-terusan nolong aku. Aku gak bakal lupa sama Om.
Juga berterima kasih karena kamu sudah mau menjadi teman yang baik untuk Tiara. Semoga mama kamu lekas sembuh ya.
Ayo, Pa, aku duluan ya. Ayo, Intan.